Kabel listrik udara yang menumpuk pada satu tiang penyangga di Jalan Bakti 1 Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Kamis malam terbakar.
Meski kebakaran tidak sempat meluas, namun pasokan listrik di sekitar lokasi sempat padam.
Membakar tumpukan jaringan kabel udara di Jalan Bakti 1, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Kamis malam.
Besarnya kobaran api dan suara letupan membuat warga tak berani mendekat.
Diduga kebakaran terjadi akibat korsleting listrik pada salah satu kabel yang terkelupas.
Api berhasil dipadamkan 15 menit kemudian setelah petugas tiba di lokasi.
Yang terbakar kita dapat berita kabel udara.
Antara dari tiang ke tiang. Nah,
Kita sampai, kebetulan api sudah menyala.
Kita coba padam pakai apar.
Karena masih ada arus listrik, agak sulit kita.
Coba memakai 4 tabung apar.